Kenapa sih ngaku aja susah? Jangan gengsi gitu hidup. Aduh, ternyata selain kegeeran, kepedean lo juga tingkat dewa ya. Tau gak sih kenapa gue peluk lo tadi?
Gue meluk lo karena kebetulan lo yang ada di samping gue.
Kalau yang di samping gue adalah Pak Johan, gue juga bakal meluk Pak Johan, bukan meluk lo. Ah udahlah, gue capek ngomong sama. Iya, Rob.

Kekuatan Boy itu gak sebanding sama gue dan anak-anak yang lain.
Emang kalau masalah Boy, harus gue turun tangan sendiri.
Kenapa perasaan gue kayak gini sih?
Apa gue salah?
Karena gue gak ngertiin perasaan Tata ke gue.
Ngapain sih pakai segala deketin Tata?
Terus sahabat gue, tapi di belakang kayak gitu.
Aduh, kena orang.
Sorry banget ya, gue gak sengaja.
Beneran? Tadi soalnya hampir kena muka lu, gue gak enak.
Santai, santai, santai.
Oh ya udah kalau gitu sorry banget ya, gue duluan.
Lagi ada masalah ya? Sampai nendang botol segala.
Gue gak lagi ada masalah kok.
Gue cuma iseng doang tadi. Gue lihat ada botol, terus gue mau tendang ke tong sampah.
Taunya malah nyasar.
Ya udah nggak apa. Kalau gitu gue jalan dulu ya.
Itu kan cowok yang tadi sama.
Reva. Ternyata baik juga.

Aku.
itu kan cowok yang tadi sama reva
ternyata baik juga orangnya
ya udah gue jalanin dulu

Aku.
ya udah gue jalanin dulu
ya udah gue jalanin dulu
ya udah gue jalanin dulu

ya udah gue jalanin dulu
ya udah gue jalanin dulu
ya udah gue jalanin dulu
Sekarang kalian itu harus memberikan senyum yang tulus ya.
Pandangan lurus ke depan, badannya tegap.
Terus ambil posisi untuk memberikan hormat kepada Dewan Juri.
Senyum lo gitu sih?
Kayak lagi foto KTP.
Apaan sih es balok udah deh gak usah komentarin gue.
Aku sendiri kayak gimana.
Yang serius, Boy.
Aduh, ini latihan kalian berdua yang terakhir.
Saya harap kemajuan dari kalian berdua.
Kalau kamu cuma liatin Reva, kapan selesainya latihan ini, Boy?
Saya kasih contoh, look at me.
Look at me ya.
Senyum tulus, terus hormat nih ke juri.
Please banget lo ikutin latihan hari ini dengan bener-bener ya.
Gak mau kena tegur lagi, kita harus bener ya.
Perasaan gue udah bener deh.
Itu dibilang salah, ya udah berarti lo salah. Ikutin aja.
Lo yang bawel.
Mesti gimana lagi dong?
Sudah dong berantemnya ya.
Lebih konsentrasi lagi ya.
Kalau kamu mau mendapatkan senyuman yang tulus ikhlas, ya.
Coba kamu bayangkan orang yang paling spesial di hati kamu.
Terus kamu beri dia senyuman.
Pak, maaf jangan tersinggung ya, Pak.
Supaya saya bisa senyum boleh gak? Bapak geser sedikit.
Kamu malu ya kalau saya ada di sini?
Udah Boy, jangan lirik ke belakang, fokus.
Nah, ini baru keren.
Kalau dari kemarin kalian kompak seperti ini.
Pasti hasilnya makin bagus.
Dan saya yakin kalian berdua ini pasti akan jadi pemenang.
Iya. Kita bakal.
Kita bakal menang. Oh my God. Seneng banget.
Gue yakin lu pasti seneng banget karena bisa meluk-meluk gue kayak tadi.
Sumpah deh.
Kegeeran banget sih lo jadi orang.
Kenapa sih ngaku aja susah?
Jangan gengsi gitu hidup.
Aduh, ternyata selain kegeeran, kepedean lo juga tingkat dewa ya.
Tau gak sih kenapa gue peluk lo tadi?
Gue meluk lo karena kebetulan lo yang ada di samping gue.
Kalau yang di samping gue adalah Pak Johan, gue juga bakal meluk Pak Johan, bukan meluk lo.
Ah, udahlah, gue capek ngomong sama lo.
Gue capek panjang lebar karena lo tetep bakal kepedean juga.
Gue pulang naik taksi aja karena gue gak mau lo makin kepedean.
Gue sama si Bedul udah berhasil ngikutin si Mondi sampai kontrakannya.
Ya bagus dong.
Terus gimana kondisinya Mondi? Dia baik-baik aja kan?
Untung keadaan Mondi baik-baik aja, Boy.
Cuman kita berdua nggak tahu si Mondi lagi rasa sakit atau gimana.
Soalnya kita cuma bisa ngeliat dari kejauhan.
Ya, ya gak apa-apa kok.
Yang penting kita udah bisa mastiin kalau Mondi udah sampai rumah dengan selamat.
Jangan lupa share log ke gue.
Biar lo tahu juga kontrakan si Mondi.
Beneran loh dia.
Kenapa hidup gue kayak gini sih?
jangan lupa like subscribe dan share ya